Ya, kita awali dari sepak bola dalam negeri setelah melakukan finalisasi kontrak dengan Luis Milla.
PSSI resmi menetapkan pelatih asal Spanyol itu sebagai pelatih timnas Indonesia.
Sejumlah target serta harapan kemenangan timnas kini disematkan.
Kepada mantan gelandang bertahan Barcelona dan Real Madrid tersebut.
Kepastian peran Luis Milla dalam membina timnas disampaikan.
Oleh Sekjen PSSI Ade Wellington di markas PSSI pada Jumat sore.
Luis Milla dianggap memiliki prestasi gemilang saat menjadi pesepak bola.
Selain pernah merumput di klub Barcelona dan Real Madrid.
Mantan gelandang ini pernah membina tim nasional usia muda Spanyol.
Yaitu U19, U20, U21, dan U23 di Piala Eropa saat itu.
2 tahun sama Coach Luis Milla dan ada term untuk review.

Dan pada saat 2 tahun nanti juga ada opsi untuk perpanjangan.
Seperti yang sudah kita sampaikan, harapan kita semua di PSSI kita mau.
SEA Games juara 1 dan untuk Asian Games kita 4 besar.
Dan itu udah kita sampaikan ke beliau.